Kalau Boy nungguin Mama, Mama kasihan.
Tapi kalau Boy nggak nungguin, Mama cariin.
Kangen tau, Pa. Masa Papa gak kangen sih?
Boy itu ngangenin tau.
Papa cuma punya satu anak, satu istri, gimana?
Halang lagi di hubungan kita.
Nanti aku cerita lagi ya, soalnya papi udah pulang.
Papi habis dari mana aja?
Kok baru pulang?
Ya, tadi ada sedikit urusan.
Kamu belum tidur?
Ya udah, semestinya kamu gak perlu nungguin papi.
Tapi masih agak capek.
Papi mau istirahat dulu ya.
Jangan lupa kamu tidur.
Kasian banget sih papi.
Pasti papi tuh mumet banget deh mikirin Adriana.
Makanya papi butuh keluar cari udara segar.

Kenapa? Kok mukanya
Kayak di itu ditekuk, eh di.
Tekuk-tekuk gitu. Eh. Iya, Bi.
Papi itu digugat cerai sama.

Apa? Di.
makanya papi butuh keluar cari udara segar

Kenapa non?
Kenceng-kenceng, ntar kalau papi denger gimana?
Non, Surti mah malah seneng kalau tuan itu cut cerai sama si nyomud.
Bukannya Non juga seneng?
Seneng sih seneng, Bi. Tapi masalahnya Bibi lihat sendiri kan gimana kondisi papi sekarang.
Ini baru digugat cerai loh, Bi. Gimana kalau dicerai beneran?
Kan kasian papi.
Iya sih ya, Non. Namanya orang cinta teh susah ya ternyata.
Untung Surti teh gak cinta sama siapa-siapa.
Jadinya ah nggak ikut pusing.
Udah Abi ah.
Hebat juga ya. Babinya si Raya bisa ngalahin si Kobar.
Abahnya si Raya, be. Bukan babehnya si Raya.
Be, betul.
Aja babe sama abah.
Iya, Be. Alhamdulillah.
Ya semoga aja anak black cobra kapok lah. Terus nggak macam-macam lagi sama kita.
Eh, Kal, bagaimana kalau kebahagiaan ini kita rayain aja? Setuju gak, guys?
Gua like ide lu. Mendingan gimana kalau kita sekarang freestyle?
Enggak perlu.
Ini duit sumbangan dari anak-anak buat bangun rumah Bang Oki.
Aku serahin aja ya ke Bang Oki, biar bisa cepat-cepat beli material.
Makasih banyak ya, Nadine.
Tapi gimana ya? Aku juga bingung nih apa aja yang harus aku beli ya.
Terus pemborong zaman sekarang kan emang susah banget buat dipercaya.
Eh, lo gak usah repot-repot, gak usah pikirin.
Biar aja Babe yang ngurusin. Babe kan gak bisa bantu banyak.
Apalagi bantuin dana.
Itu juga kalau lu percaya sama Babe.
Ya ampun be, kalau Babe yang minta mah pasti percaya dong.
Tapi Oki juga jadi nggak enak nih, Be, kalau harus ngerepotin Babe.
Ki, itu sih namanya bukan ngerepotin, Ki.
Itu sama juga ngasih kesempatan Babe buat beramal.
Nah, ini nih yang disebut peluang ibadah kayak begini.
Ya udah kalau gitu makasih banyak ya, Be.
Deh, mulai sekarang lu gak usah pikirin deh tuh, ya.
Serahin aja semuanya sama Babe.
Yaudah, Cing. Berarti ini Nadine kasih aja ya wujudnya kancing. Iya sih.
ini mba be terima nih ya
Iya, Be. Ya udah, berarti aku di sini udah gak ada urusan lagi sih.
Pulang dulu ya, Cing.
Bang Oki, anterin aku pulang ya.
Enak juga ya kalau gue nolak tawaran Nadine.
Apalagi Nadine udah baik banget sama gue.
Udah bantuin koleksiin uang buat bangun rumah gue lagi.
Sama Babe juga udah baik banget sama gue.
Jadi sama-sama gak enak.
Lagian ini udah malam juga sih.
Muda, anak muda. Ya, pulang dulu.
Ada yang lupa nih.
semuanya pulang dulu ya
ya udah oki
pulang dulu ya
See you.
Willy mau ke mana?
Aduh.
Sampai bunyi.
Biasa aja.
Berat satu ya, Pa.
Ya, papa juga, mah.
Jadi inget zaman-zaman susah kita dulu.
Kayak waktu kita masih baru meniti karir kita.
Kan kayak gitu, Pa.
Kayak waktu zaman dulu aja.
Kita udah mau pulang, masih ditambah kerjaan lagi.
Tambah lagi, tambah lagi.
iya ya pak
apa itu sisternya itu

Di zaman kekinian juga kita ngerasa pedih.
Perih kayak dulu.
Ya mungkin Allah lagi negor kita mah.
Mensyukuri yang gede.
Kalau yang kecil aja kita nggak syukurin.
Makanya Allah kasih kita untuk bersyukur.
Walaupun kesannya kecil.
Tapi sebenarnya nikmatnya itu besar.
Jadi kita ngerti ya, Pak ya.
Lewatin sekarang nih, kita juga tetap harus semangat untuk Boy. Jadi semangat mensyukuri.
Ya kan, Pa? Dan jalanin dengan ikhlas. Tuh. Alhamdulillah punya suami baik sekali. Beruntung.
Iya ya. Kok nggak nungguin kita? Mama nih gimana sih? Kalau Boy nungguin Mama, Mama kesian. Tapi kalau
Boy nggak nungguin, Mama cariin. Kangen tau, Pa, masa Papa nggak kangen sih? Boy itu ngangenin.
Tahu. Sama kayak mama, ngangenin. Papa cuma punya satu anak, satu istri, gimana? Kurang-kurangin, Pak.
Bira, yuhu, Mang Diman.
Ketiduran nungguin di kamar. Gak apa-apa Bira yang baik. Aduh.
Bira, mau dibuatin teh, kopi, susu, bajigur, apa mau disiapin makan?
Bira gak usah repot-repot.
Bira tuh emang baik sekali. Udah makan di kantor, udah minum di kantor. Cuman mau nanya.
Bira, si Boy itu ke mana ya? Belum pulang apa udah tidur?
Terus Kinar juga mana?
Eta puguh agan Nyonya, Aden sama Neng Kinar teh keluar, tapi nggak bareng-bareng.

perginya juga enggak beda jauh sih waktu itu ya
Jauh sih waktunya.
Ih, ngapain juga kudu bilang sama kamu? Gak penting tahu.